Jelasin, kenapa tuh motor bisa hilang?
Kenapa lu bisa gak kunci?
Hilang di minimarket, Mak.
Waktu Ian parkirin.
Lu udah lapor polisi belum?
Ampun, kenapa lu kagak lapor polisi?
Buruan lu lapor polisi sekarang.
Jangan, Ma, jangan, Ma, jangan.
Sebenernya gue juga udah keluar sih dari geng serigala.
Kok gara-gara aku sih?
Jadi gak enak ya.
Karena aku suka sama kamu.
Kalau boleh jujur sih, dari awal kita dikenalin sama Boy.
Aku udah suka sama kamu.
Dan aku nggak tahu kenapa.
Lo bilang lo udah keluar dari geng lo.
Tapi ternyata feeling gue bener kan, lo masih ada di geng ini.
Udah, gak usah banyak alasan.
Ternyata lo tuh emang gak bisa dipercaya.
Ternyata lo tuh bener-bener picik.
Sampai lo bisa-bisanya telepon.
Lo bilang ke kepala sekolah Boy.
Sampai lo ngancam.
Kalau misalkan Boy sama Haikal dan temen-temennya gak dikeluarin dari sekolah.
Lo bakal serang mereka ke sekolah ya. Udah.
Udah, gak usah banyak alasan lagi.
Gue udah bener-bener kecewa banget sama lo.
Dan lo terlalu banyak ngecewain gue, Mon.
Gue gak akan ngejar lo lagi.
Gue gak mau lo celaka.
Dan asal lo tau, Ray.
Gua berubah kayak gini gara-gara lo.
Gue mau damai sama Warrior juga gara-gara lo, Ray.
Kok gue jadi orang bodoh banget ya?
Lo mau ngapain lagi ke sini?
Gue ke sini mau nyari Rio.
Lo mau ngapain nyari Rio?
Gue udah denger cerita dari Ian.
Kalau Ian nantangin Rio buat balapan.
Dan taruhannya adalah motor masing-masing.
Tapi ternyata Ian kalah.
Itu bukan urusan gue lagi.
Lagian kenapa juga sih Ian mau taruhan sama Rio?
Gue udah marahin Ian.
Dan gue datang ke sini.
Bukan mau berantem sama Rio.
Tapi mau nantangin dia balik.
Lu cari aja sendiri Rio-nya.
Kenapa lagi sih lu?
Gak bisa lepas tangan kayak gitu aja.
Ian sama Rio udah buat kesepakatan sendiri-sendiri.
Ini gak ada urusannya sama geng kita.
Lu tanya Boy mendingan gimana?
Kalian kemarin melanggar janji kan?
Lo aturan udah masuk penjara, Mon.
Karena lo jaminan perjanjian kemarin.
Sama temen-temennya lah, siapa lagi?
Ini yang gue takutin, Kal.
Ini semua gara-gara lo, tau gak?
Mondi pasti bakal berantem sama temen temennya.
Dan nantinya kita bakal perang lagi sama mereka.
Tapi Mondi sama gengnya tuh.
Udahlah, kita kejar si Mondi.
Kita makan di restoran ya.
Pasti. Yoi, restoran elit kita makan.
Dari awal gue udah yakin ya.
Kalau lu yang pada ngeroyokin Boy.
Dan lo otaknya.
Ya elah, udah sih biarin aja, Mon.
Biar dia tahu rasa udah menjarain gue sama mereka.
Siapa yang bebasin lo?
Gue tanya siapa yang bebasin lo?
Kalau bukan karena Boy.
Lo semua masih di sana.
Dan lu pada mikir gak?
Kalau aja Boy ngadu ke polisi waktu itu.
Gue yang bakal penjara.
Karena gue jaminannya.
Sebenarnya mah dia takut sama kita.
Gue datang ke sini buat nantangin lo balik.
Kalau lo menang,
Tapi kalau lu kalah,
Motor Ian jadi milik gue.
Bisa dapat dua motor.
Dan kalau lo kalah,
Gue gak mau.
Kalau lo emang anak motor,
Lo harusnya berani ngadepin semua orang.
Lu jangan-jangan curang ya lawan Ian?
Gue terima tantangan lu, Boy.
Ya gak apa-apa sih.
Cuman bukannya kencengan motor lu.
Dan lagian kan.
Lo pasti kaku gak pakai motor lo sendiri.
Udahlah, Kal.
Lu doain gue aja biar selamat.
Jadi bisa kan gue pakai motor lo?
Suara motor lu kagak kedengeran.
Eh, ini anak ditanya ngeloyor.
Lah, mana motor?
Dicuri lah, Mak.
Dicuri? Lu bagaimana sih? Kenapa motor lu? Aduh, ya.
Motor bisa begini.

Lu pikir tuh motor murah apa ya?
Mendingan lu jual tuh motor ya.
Buat modal emak dagang.
Tega banget lu ngasih motor ke pencuri.
Tega, tega banget sih lu ya.
Jelasin kenapa tuh motor bisa hilang?
Kenapa lu bisa gak kunci?
Hilang di minimarket, Mak.
Waktu Ian parkirin.
Lu udah lapor polisi belum?
Ampun, kenapa lu kagak lapor polisi?
Buruan lu lapor polisi sekarang.
Jangan, Ma, jangan, Ma, jangan.
Udahlah, gak usah lapor-lapor polisi.
Percuma? Kenapa percuma?
Jangan-jangan bukannya hilang.
Lu jual ya tuh motor?
Sumpah itu motor kagak Ian jual.
Awas lu kalau bohong.
Gue sumpahin lu jadi kodok buduk lu.
Pengen jadi kodok buduk.
Ke mana itu motor?
Yang jadiin bahan taruhan mah.
Buat biaya pindah sekolah.
Lu buat taruhan. Wah, lu bener.
Bener anak kurang ajar lu ya. Mana sapu? Emang lu mesti Ampun, Mak. Ampun, Mak. Ampun. Bener-bener lu ya.
emang lu mesti dikepul
ampun mak ampun mak
bener bener lu ya
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
Aku
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
Aku
Aku
masih lu nunggu
Aku
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
masih lu nunggu
Sampai jumpa.